Terbongkarnya pabrik sampo dan minyak rambut palsu ini bermula dari penemuan ribuan sampo di sebuah warung di Kecamatan Mauk, Kabupaten Tangerang.
Kepolisian daerah Banten kemudian menggerebek sebuah gudang di Kecamatan Pakuhaji, Kabupaten Tangerang pada 28 Desember 2021 lalu.
Kasus perdagangan kosmetik ilegal.

Yang dikemas dalam bentuk sasetan dan menggunakan merek-merek terkenal.
Atas kasus ini, polisi sudah menetapkan seorang tersangka berinisial HL.
Dari pemeriksaan sementara, sampo palsu itu rupanya sudah beredar di wilayah Banten, Palembang, hingga Lampung selama 3 tahun terakhir.
Pelaku juga mengaku mampu meraup keuntungan hingga

Bahan-bahan berbahaya dengan takaran dan konsentrasi tinggi dalam sampo palsu jelas berdampak buruk pada kesehatan.
Selain kerontokan rambut dan iritasi, penggunaan dalam jangka panjang juga dapat menyebabkan kanker kulit.
Untuk produk-produk yang berkaitan dengan menempelnya bahan tersebut di kulit tentunya bisa menjadikan suatu iritasi.
Baik iritasinya bersifat ringan atau
Menjadikan suatu peradangan pada kulit dalam kondisi yang bisa akut atau bisa sesaat atau bisa menjadikan kontak yang kronik.
Jadilah pembeli yang cerdas.
Meski mirip secara kasat mata, sampo palsu dapat dibedakan dari sampo asli.
Yang pertama dapat dilihat dari kemasan.
Sampo palsu kemasannya tidak rapi, sedangkan sampo asli terlihat lebih rapat.
Kedua, dari tekstur sampo.
Sampo palsu cenderung memiliki tekstur encer, sementara sampo asli memiliki tekstur yang kental.
Dan yang terakhir, aroma sampo palsu lebih menyengat dibandingkan dengan sampo asli.
Kemudian dari produknya itu pasti ada perbedaan.
Apalagi kalau kita sudah mengenal produknya sehari-hari memakai.
Dari aromanya, baunya pasti ada perubahan.
Ya, kemudian warnanya, viskositasnya akan berubah, bisa lebih encer dibandingkan dengan produk yang asli.
Tersangka HL kini telah mendekam di penjara Polda Banten.
Dan dijerat pasal berlapis tentang Cipta Kerja dan Perlindungan Konsumen dengan ancaman hukuman penjara.
Tahun dan denda 1,5 miliar rupiah. Erstika Irawati, Fajar Indrajaya, Banten.